Anda masih di Good Morning, perhelatan Festival Danau Sunter akan digelar minggu ini, tepat tanggal 25 Februari 2018.
Petugas terus berupaya menyelesaikan tahap revitalisasi danau.
Ya, Danau Sunter semakin menjadi buah bibir setelah Menteri Susi Pudjiastuti menantang Anies Sandi untuk mewujudkan danau yang bersih di tengah Jakarta.
Nah, bagaimanakah wajah Danau Sunter saat ini? Mari kita lihat bersama.
Liputan koresponden CNN Indonesia, Rian Hasri.
Anda semua tercengang menyaksikan perubahannya. Gimana sih kesannya kembali mencoba Danau Sunter setelah ini lagi proses revitalisasi gitu? Airnya lebih enteng ya, kayak rasanya tuh lebih licin, jadi saya nggak perlu ngeluarin banyak tenaga buat cross, edging kayak gitu. Hah? Oh. Ya mungkin karena nggak terlalu banyak sampah dan kelihatannya lebih luas sih, soalnya kayak nggak ada empang-empang lagi. Normalisasi dan mempercantik danaunya sih udah.
Tetapi ini abangnya nih.
Bang, santai bener bang.
Bang, itu kan ada rambu-rambunya, dilarang ngerokok.
Mas, orang mau mati mah di mana aja juga tetap mati.
Di sini airnya udah jauh lebih bersih dibandingin sebelum-sebelumnya.
Emang bersihan sekarang sih.
Bersih apa sebenarnya air Danau Sunter ini?
Nah, jadi ini buat pembandingnya air bersih dari salah satu perusahaan air bersih yang ada di Jakarta nih.
Nah, ini airnya nih.
Memang kalau kelihatan sih agak lebih keruh ini.
Nih, udah melalui proses laboratorium yang katanya sudah aman pada beberapa hari yang lalu gitu.
Ini gimana Pak Danau Sunter? Kabarnya juga baik ya Bapak?
Alhamdulillah, udah berapa persen nih Pak menjelang semakin dekat dengan
Lebih kurang 90%.
Jadi, bukan hanya danaunya yang mengalami revitalisasi, tetapi juga area di sekitaran danau, termasuk trotoarnya.
Sehingga jadi lebih nyaman gitu buat jalan kaki untuk menikmati suasana yang ada di Danau Sunter.
Biasa, jalan sama adek.
Loh, adanya mana nih?
Belum mulai festivalnya, si Ade udah hilang aja tuh.
Jadi itu ya.
Ini bakal rame banget orang di sini.
Jadi harus dijaga, khususnya buat ibu-ibu yang bawa anaknya, pasangan yang bawa pasangannya jangan hilang nih.
Kayak si Ade hilang kan.
Dicari sampai ke sana tadi nggak ada juga.
Di mana sih, Dek?
Kita ketemu lagi.
Bang cariin dari tadi tahu nggak sih?
Yang pertama ialah sampah.
Jangan dibuang sembarangan.
Kasian kan udah dibersihin nih sama dinas gabungan gitu.
Terus sampah dibuang aja.
Jadi cari tempat sampah, buangin sampahnya di situ.
Selanjutnya ialah untuk pengendara kendaraan bermotor.
Jangan parkir sembarangan.
Apalagi parkir di atas trotoar yang udah rapi ini.
Nanti parkir sudah disediakan di GOR yang ada di area Danau Sunter ini.
Itu dia tipsnya deh.
Ya udah, kita pulang dulu.
yo banyak ya